Siapa yang tidak kenal Min?
Daun dengan rasa yang menyegarkan dan bisa ditemui sebagai penghias makanan ini.
Ternyata bisa menghasilkan cuan.
Seperti yang dilakukan Koko El Mutolib.
Seorang warga yang tinggal di Jalan Singosari, Denpasar, Bali.
Semula hanya menanam mint jenis spearmint.
Untuk dikonsumsi sang istri pasca melahirkan 4 tahun lalu.
Ia berinisiatif menanam lebih banyak ragam daun mint dan menjualnya secara daring.
Ia pun kini sukses membudidayakan daun mint.
Dengan memanfaatkan lahan kecil di samping rumah kosnya.
Pria yang bekerja pada kantor travel agen wisata ini sudah memiliki 31 jenis tanaman mint.
Di antaranya adalah spearmint.
Yang sering ditemui sebagai garnis minuman.
Ada pula peppermint.
Tanaman ini bisa ditanam langsung pada tanah dalam polybag atau dengan cara hidroponik.
Setelah permintaan daun mint mulai turun.
Koko beralih menjual bibit tanaman mint.
Di luar dugaan.
Peminatnya sangat tinggi dan bertahan hingga sekarang.
Bahkan dalam satu bulan,
Ia bisa mendapatkan cuan antara 4 hingga 5 juta rupiah.
Tentunya pendapatan ini bisa ia gunakan sebagai penyokong ekonomi sehari hari.
Karena pekerjaan utamanya sebagai agen travel.
Terkena dampak pandemi.
Kalau tanam udah lama, kurang lebih 4 tahun lebih lah.
Tapi kalau untuk serius ke bisnis atau ke jualan ini.
Baru setelah awal-awal pandemi aja.
Kita kirim sampai keluar pulau sih, Kak.
Ke Jawa, ke Sumatera, ke Kalimantan.
Sulawesi juga pernah.
Pelanggan Koko tidak hanya berasal dari Bali.
Namun sudah mulai menyebar di berbagai wilayah.
Baik di Pulau Jawa, Sumatera, Kalimantan, bahkan hingga Sulawesi.
Untuk harga jual bibit mint milik Koko dibanderol mulai dari Rp5.000 hingga Rp100.000.
Per polybag sesuai jenis tanaman mint.
Nandang Astika, Denpasar, Bali.